Wakapolda Metro Jaya Brigjen Polisi Suntana pada Rabu pagi melakukan peninjauan di lokasi penginapan Raja Salman dan rombongan di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Bahkan sejumlah pasukan sudah disiapsiagakan sejak Senin 27 Februari.
Rencana pengalihan arus lalu lintas di sejumlah ruas jalan yang akan dilalui Raja Salman sudah disiapkan sebagai upaya memberikan penghormatan terhadap tamu negara setingkat kepala negara dengan tanpa mengesampingkan mobilitas warga.
Kedatangan Raja Salman itu merupakan kegiatan pengamanan kepala negara atau disebut dengan kita namanya operasi pengamanan waskita.
Kegiatan ini yang leading sektornya adalah teman-teman dari TNI atau dari Paspampres.
Kami kepolisian mendapat tugas untuk mengamankan dan membackup alokasi tugasnya untuk mengamankan ring 3 dan ring 4.
Kami menyebar seluruh anggota dari mulai 2 hari sebelumnya, memapping tempat-tempat yang dijadikan.
Lokasi tempat tinggal Raja Salman dan rombongan.
Termasuk situasi di depan kita, kita memonitor.
Ya, seperti apa situasi di kawasan Kuningan saat ini? Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, bagaimana pengamanan di kawasan Kuningan, khususnya di area sekitar hotel tempat rombongan Raja menginap nanti?
Selamat siang, Reinhardt.
Rencananya nanti Raja Salman beserta rombongan delegasi dari Kerajaan Arab Saudi akan menginap.
Di tiga hotel yang berada di kawasan Megakuningan, Jakarta Selatan.
Salah satu hotel yang nanti akan menjadi tempat penginapan dari Raja Salman dan juga sejumlah rombongan adalah Hotel Raffles.
Yang berada di belakang saya ini yang memang letaknya sangat berdekatan dengan salah satu pusat perbelanjaan.
Dan juga di Jalan Dr. Satrio yang memang cukup padat lalu lintasnya setiap hari.
Dan terkait dengan pengamanan tadi sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat, Reinhardt.
Wakapolda Brigjen Polisi Suntana melakukan ataupun memimpin apel kesiapsiagaan.
Personil kepolisian Polda Metro Jaya dan juga sejumlah pasukan TNI yang akan mengamankan sejumlah lokasi.
Salah satunya adalah Hotel Raffles, Hotel JW Marriott, dan juga Hotel Ritz Carlton sendiri yang berada di kawasan Mega Kuningan sendiri.
Ada total sekitar 2.000 sampai 2.500 personil yang tadi melakukan apel kesiapsiagaan.
Dan 500 di antaranya sudah terlebih dahulu ada di Bandara Halim Perdana Kusuma untuk memberikan pengamanan dan juga pengawalan.
Terkait dengan persiapan kedatangan dari Raja Salman beserta rombongan.
Dan terkait dengan pengamanan yang dilakukan.
Di Hotel Raffles ini, pihak kepolisian dan juga Paspampres khususnya telah memberikan 4 lapis pengamanan.
Di mana ada ring 1 yaitu di bagian tempat menginap dari Raja Salman sendiri.
Dan ring 2 ada di kawasan lobi hotel.
Ring 3 ada di halaman Hotel Raffles sendiri.
Dan ring 4 nantinya pihak kepolisian bekerja sama dengan TNI mengamankan di luar pagar dan juga kondisi arus lalu lintas yang memang ada di depan Hotel Raffles sendiri.
Albi, adakah zona steril misalnya yang diterapkan?
Ketika nanti raja menginap untuk pengamanan.
Dan bagaimana dengan arus lalu lintas di sekitar hotel itu sendiri?
Apakah nantinya akan dialihkan?
Atau ada skema-skema lain?
Pihak dari pasukan pengamanan presiden khusus untuk tamu negara setingkat kepala negara dan juga pihak kepolisian.
Memang hanya dikhususkan ke hotel tempat menginap Raja Salman sendiri.
Dan nanti untuk arus lalu lintas memang akan diberlakukan secara situasional.
Terkait dengan pengalihan arus lalu lintas.
Karena memang pihak kepolisian akan memberikan pengamanan dan juga kenyamanan terhadap tamu negara setingkat kepala negara.
Dalam melakukan perjalanan bilateral ya ke Indonesia ini.
Karena memang sudah sesuai dengan protap yang berlaku.
Ada pun beberapa jalan-jalan yang nantinya akan diberlakukan sistem buka tutup ataupun pengamanan sendiri.
Oleh pihak kepolisian antara lain adalah ruas jalan tol Jagorawi.
Di mana nanti Raja Salman sekitar pukul 15 lewat 30 menit akan meninggalkan.

Dan ruas jalan yang nantinya akan diamankan adalah Jalan MT Haryono, Jalan Gatot Subroto, lalu Jalan HR Rasuna Said, dan juga Jalan Dr. Satrio ini.
Yang mana nantinya akan menjadi akses masuk bagi Raja Salman untuk menuju ke hotel.
Adapun nanti pemberlakuannya adalah pihak kepolisian akan menjamin warga untuk tetap bisa melakukan mobilisasi.
Dan penutupan sendiri hanya dilakukan terhadap rombongan Raja Salman saja.
Tidak dengan rombongan-rombongan yang lainnya.
jadi nanti ada waktu sekitar tiga puluh sampai dengan enam puluh menit untuk memberikan spare waktu

jadi nanti ada waktu sekitar tiga puluh sampai dengan enam puluh menit untuk memberikan spare waktu agar lalu lintas bisa berjalan
Disterilkan terlebih dahulu setelah Raja Salman masuk ke hotel.
Barulah warga ataupun para pengendara bisa kembali melanjutkan perjalanan di sejumlah ruas jalan yang ditutup sebelumnya.
Baik, terima kasih Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia.